Pemerintah mengklaim selama 3 tahun pemerintahan Jokowi JK.
Kementerian Perindustrian mencatat nilai investasi sektor industri meningkat sepanjang 3 tahun.
Menjadi Rp706,9 triliun.
Jika dibandingkan dengan nilai investasi sektor industri.
Pada 2014 sebesar Rp195,6 triliun.
Bahkan Kementerian Perindustrian pun memprediksi hingga akhir 2017.
Sementara pangsa pasar industri manufaktur Indonesia di pasar global.
Juga berhasil meningkat sepanjang 2015 hingga 2016.